Rifki pergi minta maaf sama Aldino, semua tidak bakal.
Terjadi begini? Gara-gara Michelle ini. Eh, Pak, Pak, Pak. Aduh, Pak, Pak, jangan dikunci dong. Pak, Pak, Pak. Bapak ini bagaimana ya? Gerbang depan Bapak sudah kunci.
Jalan tikus kita, pintunya juga Bapak kunci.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
Paling parah skali.
Iya dong, Pak, jangan dikunci, Pak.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
Saya cuma menjalankan saja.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
Riva aja yang pegang.
Nanti kalau Rifki udah balik lagi, Riva kembali lagi ke Pak Tarno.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
Saya nggak mau nanti kalau sampai disemprot sama Pak Togar.
Mending kalau cuma disemprot.
Kalau gara-gara saya kesian sama teman kalian-kalian ini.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
Bapa, beta juga kasian sama bapa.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
Pokoknya kita semua yang ada di sini kasihan sama Pak Tarno.
Dan pokoknya peraturan harus ditegakkan.
Saya mau kembali ke pos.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
Pak Tarno, tunggu dulu, Pak Tarno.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
Yang Anda tuju sedang tidak aktif atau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
Karena dia lagi jalan sama Michelle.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
Nyesel gak sih lo?
Terus jam istirahat kita juga ke sini.
Terus nyampe sini ternyata Aldino udah pulang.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
Tandanya Aldino itu sebenarnya nggak kenapa-kenapa, Michelle.
Gue mau kasih selamat sama lo dan semuanya yang udah kena tipu sama Aldi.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
siapa tahu dia lebih memilih dirawat di rumah daripada di rumah sakit kan
Gak ada yang tahu.
Masih juga gak percaya, gue tahu Aldino kali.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
Kita ke rumah Aldino sekarang juga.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
Akhirnya Michelle telepon gue juga.
Eh, gue udah tahu semua ya permainan lo ya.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
Rifki biasalah iseng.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
Gak apa, santai aja.
Oh ya, kamu udah gak di rumah sakit kan?
Gue sama Rifki ke rumah lo ya. Bisa share loc gak?
Kamu sama Rifki?
Gak usah di Sherlock, gue tau rumahnya.
Bisa diem gak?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
Itu jaga sikap lo.
Ini HP gue masa direbut kayak begitu?
Ya milik bersama.
Kayak nggak tahu aja, sok-sok nggak ngerti.
Ribet, yuk cepetan. Gak ada waktu.
Ayo sudah cepat, telepon dia sudah.
Ah, kita coba cari ke teman sekelasnya aja. Rara misalnya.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
Jangan ale lah. Nanti ale cinlok lagi sama Rara.
Biar sudah Riva yang minta ya.
Yaudah, gue yang minta, tapi nanti kalau Rara ada di kelas gimana?
Kau gak usah takut, Fa. Kita berdua kan bakal dampingin lo terus.
Kalaupun enggak, kita coba minta bantuan yang lain aja buat panggilin Rara.
Dia ini paling pintar e.
Kita cabut sudah. Ayo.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
Oh iya Non, ada. Sebentar ya, saya panggilin.
Oh, lu baru sadar ya kalau gue ganteng kayak model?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
Kesian anak orang.
Mending ngomong di dalam kali ya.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
Ayo Sel masuk.
Modus terbasi abad ini.
Ya begini rumah aku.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
Jadi alasan kenapa gue bawa Rifki ke sini itu biar Rifki minta maaf yang tulus sama lo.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
Itu si Rara tuh.
Rame juga tuh anak IPA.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
Ini perbatasan ini, Nona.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
kalau di sini nggak kedengeran
jantan lor neka tenang nani

Anak IPS pada ngapain tuh?
Mendingan gue kerjain mereka.
karena mereka udah duduk udah lama
Putus sama Ani.
Apaan sih?
Di perbatasan tuh.